Gue ngerjain di sini ya.
Biasa aja dong.
Gue cuma duduk di samping lo doang.
Gak usah grogi gitu kali.
Nah, gitu dong.
Jadi saya mau OSIS itu harus lebih bermanfaat lagi bagi para siswa.
Dan saya mau kalian lebih kreatif lagi dengan menciptakan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat.
Seperti kegiatan charity ataupun kegiatan-kegiatan lain yang juga.
Kak Aldo udah sarapan belum?
Peraturan nomor 1 di sekolah ini.
Harus sarapan dulu kalau di sekolah ini.
Mau aku temenin?
Ke kantin bareng?
Lo makan sendiri aja sana.
Sejak kapan nama lo ganti jadi Kaldo?
Kita ke ruang OSIS aja.
Bakalan berisik kayaknya di sini.
Besok jangan lupa ya, Kak.
Bidadariku.
Mumpung ada orangnya.
Gak denger apa suara hati gue gemeletuk menggil gini?
Kayak lihat bidadari turun dari kayangan gue, Bud.
Berdiri aja gue gemeter.
Nih, saya nih.
Ayo sini udah.
Kenapa, Kak Adit?
saya pitas juga
Deh, Ma. Bye. Dit. Woi. Kak Adit kenapa, Kak? Dia kayaknya kena virus deh.
Iya, itu. Dia kena virus itu.
Itu virus apa ya?
Kok aku gak tahu?
Iya, kalau enggak lu tulis aja di kertas.
Ntar lu pasti tahu.
Lo kalau ke sekolah ngaca gak sih?
Sok kecantikan tau gak lo?
Gue gak peduli.
Semalam lo berduaan sama Nathan kan di taman?
Swear to the moon.
Berduaan sama Nathan.
Di sekolah ini, yang berkuasa itu gue.
Dan Nathan itu juga punya gue.
Jadi, lo gak.
Pada sarapan dulu, Gi.
Biar nggak pada beringas.
Cantik-cantik kok kayak preman pasar.
Kenapa tiba-tiba kamu mengakhiri semuanya?
Apa cuma perasaan Nathan yang kamu pikirin?
Gimana dengan perasaan aku, Mas?
Aku rasa nggak ada yang perlu dijelaskan lagi, Astrid.
Aku gak mau kamu ada di tengah-tengah masalah antara aku, Meli, dan Nathan.
Udah deh, kamu percaya aja sama aku.
Udahlah, aku pergi ya.
Mas, Mas Ardi, Mas.
Ini pasti ada yang seru nih.
Itu jidatnya kenapa?
Kok dielus-elus?
Kurang kasih sayang aja sih.
Ih, Rama apaan sih?
Enggak kok, ini gak kenapa-napa.
Kok diusap-usap gitu?
Kayak habis kepentok.
Gak usah, gak usah, gak usah di.
Gak usah diobatin.
Ya beneran gak apa-apa.
nggak usah nggak usah nggak usah
nggak usah repot repot
Ini karena sayang Jaya ke Salma.
Jadi dengar baik-baik.
Tolong jangan ganggu Salma.
Atau gue gak akan pernah maafin lo.
Dan gue gak akan pernah mau kenal lo.
Lo kenapa sih belain Salma terus?
Hebatnya dia tuh apa, Nat, dibanding gue?
Gue gak pernah bandingin lo sama Salma.
Karena gue tahu.
Dibandingin itu gak enak.
Gue cuma ngerasa nyaman aja sama Salma.
udah itu aja

buat gue belum pernah ngeri
Cowok.
gue cuma pengen ngeri
Lu. Bun.
Gue belum siap lahir dan batin.
Gue gak bisa nembak hanya untuk ditolak.
Jadi gak usah rusuh deh.
Lu tuh kayak kerupuk diairin.
Seblak kali ya.
Seblak mah enak diajak nongkrong.
Lalu kagak asik.
Gue tuh harus nyiapin mental sama fisik gue sebelum ngomong sama Rahma.
Apo tu yang malayang?
apa tuh yang melayang
Seperti ada yang melayang.
Apa perasaan bapak yang melayang?
Hah?
Nyontek PR ya?
Kayaknya lo tau banget sama gue.
Cocok nih dijadiin sobat calon pacar.
Lo tahu kan siapa?
Eh, PR matematika dong.
Enggak, lu kerjain aja sendiri.
Gue ngerjain di sini ya.
Biasa aja dong.
Gue cuma duduk di samping lo doang.
Gak usah grogi gitu kali.
Nah, gitu dong, sobat calon pacar.
Kayaknya lebih afdol kalau lo sekalian salinin PR gue deh.
Lo mau kan? Udah sana.
nah gini siapa namanya
nguncung yang sekarang
Eh.

opa ah kepintaran buku apa
masa panjang aja nih trots
jangan bergerak impropera
Apa yang harus aku lakuin, Mel?
Aku akan lakuin apa aja buat kamu.
Apa karena kehilangan Daniel?
Kita juga harus kehilangan hidup kita.